Abi tunggu di situ dulu ya.
Tentang yang pendonor itu bagaimana, dok, kabarnya?
Ya, sebenarnya itu yang pengen saya bicarakan sama Bu Dewi.
Sayang sekali, pendonor itu tidak mencukupi syarat.
Jadi tidak cocok.
Dan sampai sekarang pun saya juga nggak bisa menemukan petunjuk apa pun tentang keberadaan ibu.
Terima kasih ya, Mbak.
Nih makannya di ruang tunggu aja ya.
Sambil nunggu Dokter Fahri.
Abi duluan aja.
Bentar ya, Mbak.
Mama nunggu di ruang tunggu aja ya.
Cash atau debit? Debit aja ya.
eh saya udah debit
Ya ampun.
Kamu gimana sih?
Lihat ini baju saya jadi kotor.

jangan sampai nyesel
jangan sampai nahan
Aku lihat dia, Dewi. Siapa anak kecil yang nangis-nangis di makam Mas Bayu?
Aku lihat dia, Dewi. Siapa anak kecil yang nangis-nangis di makam Mas Bayu?
Lihat ini gara-gara kamu. Salah kamu. Mana sih orang tua kamu?
Hah? Kok gak jagain kamu?
Baju saya jadi kotor, nakal kamu.
Ibu, mana sih? Maaf, ibu ada masalah apa, Ibu?
Iya, saya dokter di sini.
Harusnya rumah sakit Anda itu tidak membiarkan anak kecil keliaran tanpa pengawasan.
Lihat ini, baju saya.
Basah kotor. Gara-gara dia.
Anda tahu saya siapa?
Saya Ibu Retno Haryokusumo, donatur rumah sakit ini.
Tolong dimaafkan ya. Abi nggak sengaja kan?
Udah, gak apa-apa, gak apa-apa. Udah.
Udah, gak usah pakai nangis ya, gak usah nangis ya. Tuh.
Ini juga airnya nggak terlalu panas.
Jadi Bu Retno gak apa-apa.
Ini juga kita panggil cleaning service buat beresin, oke?
Udah, gak usah pakai nangis.

Udah. Tante Dewi di mana?
Pasti kamu.

aku mau ke sekolah
aku mau ke sekolah
Keluar.
aku mau ke sekolah
aku mau ke sekolah
Anak kami.
Anak aku dan Mas Bayu.
kami adopsi dia

Jadi memang anak itu punya kedekatan sendiri dengan Mas Bayu.
Tapi kenapa kamu gak pernah bilang sama kami?
Kami memang sembunyikan.
Kak.
Karena aku dan Mas Bayu tahu.
Kalau Mama gak akan setuju.
Tujuh.
Aku.

Papi.
Abi.
Abi. Abi.
Suster, lihat Abi.
Sus? Oh, Abi tadi.
kalau mama gak akan mencari
Ibu.
kalau mama gak akan mencari
Langsung ke ruangan.
Dokter Fahri? Tadi.
Ada insiden kecil.
kalau mama gak akan mencari
kalau papa gak akan mencari
kalau mama gak akan mencari
kalau mama gak akan mencari
Dan Abi diajak.
kalau mama gak akan mencari
Baik, baik.
Tadi kita coba cariin Bu Dewi di kantin tadi.
Nah, Abi mau minum sama makan kan?
Ya udah di ruangan om dokter aja ya.
Abi tunggu di situ dulu ya.
Tentang yang pendonor itu bagaimana, dok, kabarnya?
Ya, sebenarnya itu yang pengen saya bicarakan sama Bu Dewi.
Sayang sekali, pendonor itu tidak mencukupi syarat.
Jadi tidak cocok.
Dan sampai sekarang pun saya juga nggak bisa menemukan petunjuk apa pun tentang keberadaan ibu kandung Abi.
Cuma itu lebih tinggi dari pendonor yang tidak diketahui.
Abi masih punya nenek, Mama Retno.
Abi masih punya tante, Nisa.
Apa aku harus memberitahu mereka tentang Abi?
Ibunya Bayu pasti udah ngeliat foto itu.
Dan aku yakin dia sedang mencari aku.
Pertunjukan.
Orang tua macam apa itu?
Biarin anaknya keliaran di rumah sakit tanpa pengawasan.
Kalau anak dibiarin liar ya pastinya merugikan orang lain.
Mama bisa sendiri.
tapi heal sampai cinsnik

namanya ada semangatnya
kenapa bisa ada banyakyecei jantung aja
terlihatnya sangat erotis

kadang ada orang orang
tapi orangnya juga murid
Kalau ayah kandungnya Abi masih ada saat ini.
Pasti kesempatan Abi untuk mencari pendonor menjadi lebih besar.
Ayahnya Abi sudah meninggal.
Dia bahkan gak sempat menceritakan kepada saya kalau Abi punya penyakit seperti ini.
Berarti Bu Dewi kenal sama ayah kandungnya Abi?
Ada perlu apa ya ke rumah saya?
Saya mau ketemu sama ibunya Mas Bayu.
Maksud saya ketemu sama ibu kalian karena kan waktu itu saya belum sempat mengucapkan bela sungkawa secara langsung.
Mama saya kurang enak badan.
Dan saya sudah menerima bela sungkawa kamu waktu di restoran.
Jadi lebih baik kamu pergi dari sini karena saya banyak urusan.
Kalau Bobby ada?
Tadi kamu cari mama saya, sekarang kamu cari suami saya.
Halo, apa yang salah sih, Nisa?
Bobby sama Mas Bayu itu kan sama aja.
Sama-sama teman saya.
Ya sudah kalau gitu silahkan ke makam kakak saya.
Itu lebih baik daripada kamu ketemu sama suami saya.
Kamu ngapain ke sini?

terima kasih banyak worden
Sampai jumpa.